Dulu, Nabi Muhammad sholat menghadap Baitul Maqdis di Palestina.
Sebelum turun wahyu untuk mengubah arah sholat menghadap Masjidil Haram di Mekah.
Dan peristiwa itu terjadi ketika sang Nabi tengah salat zuhur di Masjid Qiblatain di kota Madinah.
Salah satu masjid bersejarah yang perlu dikunjungi oleh umat Islam ketika berhaji adalah Masjid Qiblatain.
Masjid Qiblatain terletak di Jalan Khalid bin Al-Walid, sebelah barat laut kota Madinah.
Masjid ini berdiri di atas sebuah bukit kecil di daerah Kuba.
Masjid Qiblatain adalah salah satu dari tiga masjid paling awal dalam sejarah Islam.
Selain Masjid Kuba dan Masjid Nabawi.
Kiblatain artinya dua kiblat. Karena masjid ini memang dikenal mempunyai dua arah kiblat.
dengan dua tempat imam imam yang berbeda
Tempat imam salat yang saling berlawanan.
Tempat imam sholat yang menghadap Baitul Maqdis sudah tidak dipakai lagi.
Sejak arah kiblat berpindah ke arah Masjidil Haram di Mekah.
Jika masuk ke dalam, terlihat bekas tempat imam salat yang dulu dipakai saat kiblat menghadap Baitul Maqdis.
Tempat itu berupa pasir dan tidak ada sajadah.
Tempat salat imam yang sekarang memiliki mimbar khusus lengkap dengan sajadah.
Kisahnya bermula ketika bulan Rajab tahun 2 Hijriah.
Saat itu, Rasulullah sedang mengimami sholat zuhur di masjid yang dulunya bernama Bani Salamah ini.
Pada dua rakaat pertama, salat zuhur masih menghadap Baitul Maqdis.
Hingga akhirnya malaikat Jibril menyampaikan wahyu agar pindah arah kiblat.
Wahyu datang ketika Nabi baru saja menyelesaikan rakaat kedua.
Dalam Al-Quran Surat Al-Baqarah ayat 140.
Sungguh kami sering melihat mukamu menenggadah ke langit.
Maka sungguh kami akan memalingkan kamu ke kiblat yang kamu sukai.
Palingkanlah mukamu ke arah Masjidil Haram.
Dan di mana saja kamu berada, palingkanlah mukamu ke arahnya.
Dan sesungguhnya orang-orang Yahudi dan Nasrani yang diberi Alkitab, Taurat dan Injil.
Memang mengetahui bahwa berpaling ke Masjidil Haram itu.
Adalah benar dari Allah.
Dan Allah sekali-kali tidak lengah dari apa yang mereka kerjakan.
Begitu menerima wahyu itu,
Rasulullah dan jemaah sholat zuhur langsung berpindah arah kiblat 180 derajat.
Dari yang tadinya menghadap utara ke arah Baitul Maqdis di Palestina.
Berubah menghadap selatan ke arah Masjidil Haram di kota Mekah.